Ya, perombakan Kabinet Indonesia Maju menjawab teka-teki reshuffle menteri yang selama ini sebenarnya sudah menjadi tanda tanya di ruang publik.
Reshuffle yang didominasi oleh masuknya tokoh parpol menguatkan dugaan perombakan kabinet untuk politik akomodasi.
Benarkah demikian? Tepatkah reshuffle dilakukan saat ini?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber bergabung lewat sambungan telepon.
Bung Afrian Syahnur, Wakil Menteri Ketenagakerjaan, Sekjen Partai Bulan Bintang.
Selamat malam, Bang Ferry.
Selamat malam, assalamualaikum.
Saya panggilnya sekarang Pak Wamen berarti ya, Bang Ferry.
Bebas-bebas aja Bang Reinhard.
Selamat sekali lagi Pak Wakil Menteri sudah dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Dan juga ada Bang Arya Fernandes, Kepala Departemen Politik dan Perubahan Sosial CSIS.
Selamat malam, Bang Arya.
Saya akan langsung ke Pak Wakil Menteri, Bang Ferry.
Sudah selesai.
Kemudian Partai Bulan Bintang artinya juga sudah resmi masuk di dalam kabinet ya.
Bung Ferry setelah sebelumnya tidak masuk dalam kabinet presiden meskipun menjadi partai pendukung.
Dari fenomena reshuffle hari ini, kemudian banyak yang membaca, Bung Ferry, bahwa ini lebih besar menjadi politik akomodasi Presiden Jokowi terhadap partai-partai pendukungnya.
Ya, jadi yang namanya.
Demokrasi dan yang namanya tim ya.
Itu memang identik dengan kekuatan yang akan diambil oleh Bapak Presiden.
Untuk membantu kegiatan beliau sebagai presiden di Indonesia ini.
Jadi salah satu reshuffle ini mungkin ya salah satunya mengakomodir kekuatan dari Partai Bulan Bintang.
Nah, jadi ini yang kita lihat dengan menempatkan saya.
Mewakili PBB untuk duduk sebagai wakil menteri yang diperintahkan presiden untuk membantu Menteri Ketenagakerjaan.
Jadi begitu, Pak.
Oke, posisi PBB sebetulnya bagaimana? Apakah memang menunggu jatah dalam tanda kutip kursi wamen ini?
Atau memang dari awal? Kita sendiri.
Kita sendiri tidak ada menunggu jatah atau apa ya.
Meminta jatah juga tidak.
Cuman mungkin Bapak Presiden.
Karena kebutuhan, karena juga mungkin situasinya seperti apa.
Jadi ya, dimungkinkanlah untuk menambah susunan kepengurusan di jajaran Kementerian Tenaga Kerja.
Jadi ditempatkanlah mungkin saya sebagai wakil menteri untuk membantu kementeriannya.
Untuk membantu Ibu Menteri yang kebetulan dipegang oleh Ibu Ida Fauziah begitu.
Jadi ini menurut saya untuk kebutuhan saja ya.
Pak Jokowi juga melihat bahwa PBB punya peran ya kan terhadap dukungan yang kita berikan sampai saat ini ya kan.
Bagaimana PBB menyikapi beliau.
Tetap kita juga sebagai partai pendukung memberikan input input yang baik kepada Bapak Presiden begitu.
Jadi ada kebutuhan memang di posisi kursi Wamenaker.
Tapi di sisi lain Anda juga tidak menampik bahwa ini juga untuk mengakomodir kebutuhan politik.
Betul, Pak Renat.
Setelah kemudian bergabung dengan masuk ke dalam kabinet ini.
Pak Wamen, Bung Ferry, saat ini kemudian bagaimana, apakah ini kemudian memperkuat posisi positioning PBB kah?
Atau akan seperti apa kemudian PBB dalam pemerintahan Presiden Joko Widodo?
Ya, tentunya secara real atau secara nyata.

Kita menyikapinya dengan sangat bijak.
Artinya Ketua Umum menyadari bahwa BBB ini juga pada saat ini masih dalam kondisi yang memang belum bisa tembus PT.
Dengan Presiden mengambil PBB sebagai mitra kerja untuk di kabinet.
Ini sangat positif buat PBB terutama.
Tapi tentunya juga saya yang mewakili PBB akan bekerja keras, bekerja maksimal.
Membantu Ibu Menteri dalam pembenahan terhadap kinerja daripada Kementerian Tenaga Kerja bersama Ibu Menteri.
Ada pesan khusus yang disampaikan Ketua Umum PBB, Bang Yusril, kepada Anda sebagai Wamenaker?
Ya, pesan beliau kerja yang baik, yang amanah, yang bisa betul-betul.
Membantu Ibu Menteri, membantu Presiden dalam hal ketenagakerjaan.
Itu saja pesan beliau.
Baik, saya ke Bang Arya membaca peristiwa reshuffle hari ini.
Bang Arya, oke, setiap reshuffle memang itu pilihannya kemudian menjadi dua ya.
Apakah ini kemudian kebutuhan politika atau memang ada kebutuhan secara kinerja begitu berdasarkan dengan evaluasi.
Tapi dari nama nama yang muncul, masuknya PAN, bergabungnya juga PBB dalam kabinet.
Anda cukup terkejutkah?
Atau sebenarnya ini hal yang sudah terbaca cukup lama ketika mulai terdengung isu-isu soal reshuffle menteri?
Ya, baik, Reinhardt.
Saya kira dalam reshuffle kali ini memang menunjukkan bagaimana Pak Presiden menghitung betul risiko-risiko politik yang mungkin saja bisa terjadi pasca reshuffle gitu ya.
Kemudian presiden betul betul mencari momentum yang pas untuk melakukan reshuffle ketika situasi politik sudah mulai quote unquote dikendalikan oleh presiden ya.
Nah, saya membaca ada dua situasi yang terjadi ya.
Yang pertama, Presiden ada kebutuhan untuk memastikan bahwa stabilitas politik akan relatif stabil.
Paling tidak sampai akhir masa jabatan presiden di Oktober 2024 mendatang.
Yaitu dengan memastikan bahwa presiden mendapatkan dukungan penuh di parlemen.
Itu PKS dan Partai Demokrat yang berada di luar koalisi pemerintahan.
Jadi Presiden ingin memastikan betul bahwa stabilitas sampai akhir masa jabatan akan bisa dikendalikan.
Sehingga kemudian beberapa pos menteri yang berasal dari partai politik pendukung utama tidak diutak-atik sama sekali.
Karena kalau diutak-atik itu tentu akan menimbulkan gejolak-gejolak internal.
Yang kedua, kita ada kebutuhan bagi dari sisi pemerintah dengan mendapatkan dukungan penuh di parlemen untuk menyukseskan sejumlah agenda-agenda strategis nasional.
Baik kebijakan yang sudah diputuskan secara politik di DPR, seperti IKN misalnya, itu tentu butuh support pendanaan yang penuh.
Paling tidak dari APBN.
Selain juga dari investasi.
Yang kedua, beberapa program legislasi prioritas 2022 itu juga akan harus mendapatkan support dari parlemen ya.
Misalnya beberapa yang strategis itu ada 4 saya kira yang sekarang dibicarakan.
Yang pertama, Omnibus Law sektor keuangan, pengembangan dan pengembangan sektor keuangan.
Yang mengkompilasi sejumlah undang-undang di bidang finansial.
Dan perbankan ya.
Yang kedua juga RUU soal KUHP dan Perdata.
Dan yang ketiga soal RUU Perlindungan Data Pribadi.
Ini strategis yang strategis dan beberapa belakangan dalam pembahasan di DPR itu.
Soal perlindungan data pribadi.
Soal sektor keuangan dan segala macam.
Presiden memang membutuhkan.
Dukungan penuh di parlemen untuk menyukseskan agenda agenda legislasi ke depan.
Bang Arya, dengan semakin bertambahnya partai politik dalam kabinet, semakin kuatnya koalisi Presiden Joko Widodo, tadi Anda mengatakan ini untuk salah satunya adalah kebutuhan akan stabilitas politik.
Anda meyakini bahwa stabilitas politik ini, cara Jokowi ini betul-betul bisa menjaga stabilitas politik di era pemerintahan Presiden Jokowi, mengingat biasanya pada periode kedua
Presiden itu partai biasanya sudah mulai sibuk dengan agenda masing-masing begitu. Ketika eranya Pak SBY banyak partai membelot.
Apakah ini kemudian Anda melihat solidkah koalisi ini kalau demi untuk stabilitas politik?
Saya kira Presiden tentu sudah membuat komitmen politik dengan ketua umum partai yang saat ini juga menjabat sebagai menteri ya.
Beberapa di antaranya ada Pak Prabowo.
Pak Erlangga, Pak Zulkifli Hasan, Pak Muhaimin, kayak Pak Suharso ya.
Jadi ada sekitar 4 ketua umum partai yang juga menjadi menteri.
Saya kira tentu di internal pemerintahan sudah ada komitmen politik ya. Dan Presiden juga memberikan porsi yang relatif seimbang kepada partai-partai untuk bagaimana partai-partai menyiapkan agenda politik pemilu.
Sehingga porsi yang relatif proporsional bagi partai-partai untuk mengakses sumber-sumber pendanaan yang legal tentunya ya, itu membuat akhirnya kecenderungan partai-partai untuk membelot itu kurang ya.
Jadi ada mitigasi dari sisi akses finansial yang diberikan kepada partai-partai untuk dapat mengakses program-program strategis pemerintahan. Misalnya.
Beberapa program-program strategis.
Pemerintah yang menyangkut.
Dan pendanaan itu.
Diisi oleh kader-kader partai politik ya.
Misalnya PDI Perjuangan ada.
Di Kementerian Sosial.
Di bidang ekonomi.
Ada Kementerian Ketenagakerjaan juga.
Jadi beberapa pos.
Yang mengurusi program-program.
Dan juga distribusi.
Diisi oleh kader-kader partai politik ya.
Beberapa di antaranya tentunya.
Memberikan insentif secara
Politik dan finansial.
Pada partai sehingga.
Mitigasi partai di tengah jalan.
Misalnya tidak loyal pada.
Perintangan itu bisa berkurang.
Jadi itu saya kira.
Oke, baik, saya ke
Bung Ferry, Pak Wamen, Anda sepakat
Bahwa ini salah satunya adalah.
Menghitung, mengkalkulasi kebutuhan.
Untuk menjaga stabilitas politik.
Sehingga partai pendukungnya lagi-lagi.
Perlu diakomodasi, termasuk juga Partai Bulan Bintang.
Saya dengan apa yang
Disampaikan oleh Bung Arya, saya setuju.
Jadi dalam rangka.
Untuk menjaga stabilitas politik.
Dalam kondisi sekarang ini.
Kita baru
Stabilitas perekonomian juga belum stabil.
Oleh karena itu.
Presiden mengambil sikap untuk.
Kembali partai-partai pendukung.
Termasuk mengajak PAN untuk bergabung.
Untuk kepentingan yang lebih besar untuk bangsa ini.
Bang Arya, kita break dulu.
Bung Ferry, nanti saya akan ke Bang Arya. Secara khusus Anda membaca.
Bagaimana Anda melihat
Masuknya Partai Amanat Nasional.
Dengan diganjar kursi Menteri Perdagangan.
Ini bukan kursi menteri.
Sembarangan juga ini Bang Arya.
Anda melihat bagaimana ini kalkulasinya?
Dan apakah ini juga
Erat kaitannya dengan KIB.
Kib yang kemudian juga.
Bahkan disebut sebut ini.
Yang dibentuk juga oleh Presiden Jokowi.
Kita break dulu, kami akan segera kembali.
Hal yang mengejutkan juga karena memang ini partai pendukung pemerintah begitu. Ya, jadi upaya negosiasi dengan PAN ini memang saya kira sudah lama dilakukan ya, sejak pertengahan tahun lalu memang sudah ada rumor PAN akan bergabung bersama pemerintahan, dan memang dan butuh kondisi yang relatif stabil untuk melakukan reshuffle karena sebelumnya.
Untuk menyukseskan sejumlah agenda strategis.
Nasional ke depan.
Terutama soal IKN.
Karena butuh pendanaan dari APBN.
Yang kedua saya kira adalah.
Ruang yang relatif.
Untuk bisa berkontestasi.
Secara fair di dua ribu.
Memberikan akses politik.
Kepada partai-partai non parlemen.
Kita tahu misalnya di
Kabinet Indonesia Maju kali ini.
Ada tiga partai.
Non parlemen yang mendapatkan.
Pos sebagai wakil menteri.
Kemudian Pak Raja Juli Antoni.
Kemen ATR dan juga.
Membuka dampak politik.
Yang dapat diakses oleh partai yang mau bergabung gitu.
Nah, kalau kemudian ini juga ada kebutuhan secara politik ya.
Tadi Anda katakan ini demi.
Stabilitas politik juga. Apakah
Reshuffle ini dengan mengakomodir.
Banyak kekuatan partai politik.
Ini juga ada kebutuhan presiden.
Karena begini, Bang Arya, banyak juga yang membaca.
Bahwa Presiden Jokowi tidak ingin menjadi penonton.
ingin juga menjadi kingmaker di tahun dua ribu dua puluh empat
Dengan memastikan program-programnya akan berjalan terhadap.
Presiden yang akan terpilih nanti.
Anda membaca bahwa ini juga menjadi titik balik.
Sampai ke arah sana?
Pengaruh penting dalam proses.
Kandidasi dan nominasi.
Tapi yang menarik di
Mendatang, saya kira.
Yang berpengaruh dalam proses.
Kandidasi atau orang yang bisa.
Sebut sebagai kingmaker itu akan.
Terdistribusi ke banyak calon ya.
Tidak hanya Presiden Jokowi.
Ada Bu Mega juga.
Pak SBY juga harus kita hitung.
Ada Pak Paloh, ada Pak JK.
Selain itu juga.
Ada beberapa tokoh penting.
Di dunia usaha yang juga punya pengaruh.
Besar dalam proses nominasi kandidat.
Nah, kenapa begitu?
Sangat ketat ya, terutama.
Kalau misalnya yang maju itu adalah.
Tiga nama yang sering-sering disebut.
Karena gap antara.
Sehingga para elit mencoba.
Banyak kemungkinan untuk mendekati.
Nah, yang kedua ada ketidakpastian.
Opini publik itu belum.
Konklusif untuk menentukan.
Kira-kira siapa yang punya
Besar untuk memenangi pemilu.
Karena ketika dilakukan proses simulasi.
Terjadi perubahan dukungan politik.
Publik ya. Nah, dengan tidak
Pastinya siapa yang diperkirakan akan.
Menang itu membuat terjadi.
Perubahan strategi para elit.
Atau para penentu ini untuk.
Mencoba kemungkinan-kemungkinan dengan.
Oke, oke. Saya ke Bung Ferry kalau begitu, Bung Ferry.
Jangan-jangan salah satu imbalan.
Juga PBB masuk ke kabinet.
Adalah juga soal pilihan presiden.
Di 2024 dikunci juga nanti.
Partai Bulan Bintang.
Menghadapi verifikasi administrasi.
Ya kan. Jadi kami belum berpikir.
Siapa yang mau jadi calon presiden.
Yang jelas kami fokus untuk.
Dan faktual yang akan dilakukan oleh.
KPU RI. Jadi.
Prinsip kita adalah bagaimana.
Kita ini bisa ikut pemilu dulu.
pada tahun 2024 dengan.
Awal Januari.
Barulah kita berpikir kalau kita.
Dinyatakan lolos, siapa presiden.
Yang akan kita dukung.
Ya bisa saja.
Ada yang ditawarkan oleh teman-teman.
Komitmen untuk bangsa dan negara ini.
Ya kita akan dukung, kan begitu.
Bisa memastikan bahwa meskipun.
PBB masuk ke dalam kabinet sekarang bukan.
Berarti kemudian di 2024.
Ini akan mengikuti.
Kandidat atau kepentingan.
Politik dari Presiden Joko Widodo.
Ya, sementara ini kita kan memperbaiki.
Partai kita dulu.
Seandainya memang partai ini bisa ikut.
Pemilu dan seandainya.
Presiden ada yang.
Dijagokan oleh Bapak Presiden.
Wajar-wajar saja saya rasa Presiden.
Mau menjagokan siapa pun.
Orang dia, beliau itu kan sudah.
Memang tidak bisa maju kembali ya.
Beliau menjadikan orang.
Untuk beliau dukung ya kita.
Akan lihat kalau memang.
Dukungan beliau ini bagus, baik untuk
Negara, bangsa, ya kenapa tidak?
Itulah politik menurut saya.
Saya ke Bang Arya lagi. Bang Arya, jadi.
Melihat dari hasil reshuffle hari ini Anda
Anda melihat ini semua.
Tersenyum sumringah, happy dengan keputusan.
Ini atau ada beberapa yang menurut Anda
Ini justru mungkin merugikankah?
Bagi beberapa partai politik?
Saya melihat itu.
Keputusan yang fair, yang
Yang adil ya.
Dilakukan oleh presiden dan.
Presiden sudah menghitung betul.
Apa dampak, apa risiko yang akan terjadi.
Menyenangkan semua pihak.
Terutama partai-partai yang.
Yang di pemerintahan ya.
Tidak ada pergeseran-pergeseran atau.
Hanya digeser saja, misalnya PSI.
Ditukar guling gitu ya.
Kemudian ada penambahan.
Menteri dan segala macam. Nah.
Situasi sekarang tentu.
Ada harapan publik yang besar ya.
Karena kalau kita lihat dari
Beberapa survei yang sudah dirilis itu menunjukkan.
Ada harapan publik kepada pemerintah untuk.
Bisa menyelesaikan sejumlah.
Terutama di bidang ekonomi ya.
Lihat harga-harga misalnya.
Kemudian kalau kita lihat juga.
Tren kepuasan publik terhadap kinerja pemerintahan juga.
Di tengah tantangan politik ke depan yang semakin berat.
Karena tahapan pemilu kita sudah dimulai.
Per 14 Juni lalu.
Dan akan ada proses verifikasi.
Faktual partai politik dan pendaftaran calon.
Tentu ketua umum ketua umum.
Dan juga menteri tentu akan.
Pasti akan disibukkan oleh persoalan.
Rumah tangga internal partai.
Itu.
Kinerja kabinet akan dipertaruhkan.
Dan saya kira ke depan tentu.
Dengan posisi seperti itu.
Memang kita berharap.
Berharap banyak pada presiden untuk.
Benar benar memikirkan soal aspek.
Kinerja para menteri.
Lain juga memikirkan aspek-aspek politik.
Yang sudah dilakukan dengan baik oleh Presiden.
Bang Arya, tadi Anda menyinggung ya beberapa kali.
Soal menghitung dampak dan resiko.
Apa sebetulnya dampak dan risiko
Jika kemudian reshuffle ini tidak dilakukan sebenarnya.

Nah, dampaknya saya kira itu begini.
oleh presiden joko widodo

presiden menghitung dampak atau resiko
Presiden keliru melakukan reshuffle.
Nah, makanya kemudian.
Di internal partai koalisi.
Cukup alot gitu ya.
Itu yang membuat misalnya.
Pelaksanaan reshuffle itu terjadi.
Karena tentu tidak mudah juga bagi presiden.

Bernegosiasi dengan partai.
Pos menteri partai politik itu tentu juga akan berpengaruh pada.
Dukungan partai ke pemerintahan.
Ya.
Ada yang balelo dan segala macam.
Jadi presiden menghitung itu.
Sehingga kemudian pilihan-pilihan untuk.
Reshuffle itu dilakukan secara terbatas.
Relatif reshuffle kali ini sangat.
Reshuffle ini lah ya.
Pos menteri yang digeser. Dua pos menteri.
Itu pun pos menteri yang.
Punya dukungan politik yang kuat.
Akan berasal dari.
Kader partai politik. Ya.
Pak Sofyan Jalil, bukan kader partai politik.
Pak Lutfi juga.
Bukan kader partai politik meskipun.
Dekat dengan beberapa partai politik.
Jadi menteri-menteri yang kegeser memang.
Menteri yang tidak punya kata.
Kuat dengan partai.
Jadi itu yang saya kira tadi.
Resiko tadi ya. Jadi presiden.
Khawatir kalau misalnya menggeser.
Posisi menteri dari partai.
Itu akan menimbulkan gejolak.
Internal. Yang kedua.
Dampak yang diperhitungkan Presiden.
Bagaimana kalau PAN masuk?
Tentu Presiden membangun juga komunikasi dengan.
Ketua umum partai politik dan.
Jamuan makan siang yang
Sebelum pelantikan itu.
Menunjukkan bahwa presiden ingin.
Memberikan sinyal kepada.
Publik bahwa sesungguhnya.
Dan tidak ada concern soal.
Masuknya PAN gitu ya.
Saya kira begitu.
Sebetulnya posisi Anda di Wamenaker ini.
Sudah diusulkan sejak tahun lalu, betul?
Betul atau betul itu Bung Ferry?
Beberapa tahun yang lalu saya.
Diplot untuk di posisi.
Wamenaker, betul itu.
Tapi baru terrealisasi sekarang.
Jadi kami dari
Partai Bulan Bintang ya.
Keputusan Bapak Presiden.
Ya, yang mengakomodir.
Kekuatan Partai Bulan Bintang.
Untuk membantu beliau.
Jadi ya intinya.
Prerogatifnya presiden. Jadi.
Tentunya presiden punya.
Hitungan-hitungan yang matang ya kan.
Oke, jadi prosesnya sampai kemudian.
Penunjukan itu terjadi pada hari ini.
Mungkin ada yang bisa Anda sampaikan.
Kepada kami, kepada publik.
Pak Wamen, karena.
Apakah memang presiden juga langsung.
Berkomunikasi dengan Bung Yusril.
Sampai kemudian PBB mendiskusikan.
Dan menunjuk Anda atau bagaimana?
Ya, memang PBB dari awal menyodorkan.
Saya untuk jadi wamen.
Dan tadi malam ketika
Bapak Presiden menghubungi.
Prof. Yusril melalui Mensesnek.
Dan polisi memastikan lagi bahwa.
PBB tetap masih memberikan.
Saya untuk maju sebagai.
Wamen gitu. Nah, tadi malam pun.
Saya sudah feeling sebenarnya Huawei-nya.
Bapak Mensesnek besok paginya.
Wamenaker gitu. Saya senyum aja.
Jadi intinya untuk membantu memperkuat daripada kinerja daripada Kemenaker di bawah kepemimpinan Ibu Ida.
Jadi saya diminta beliau untuk membantu Ibu Ida.
Oke, saya sampai lupa ini menanyakan apa tanggapan Anda tunjuk sebagai Wamenaker karena terlalu asik bicara soal politik.
PR-nya cukup banyak ini pos Kemnaker ini, Bung Ferry.
Jadi ya prinsipnya memang tugas berat buat saya membantu Ibu Ida.
Tapi insya Allah saya akan mencoba berkomunikasi dengan Ibu Ida apa yang menjadi tugas saya sebagai Wamen.
Agar tugas-tugas beliau juga bisa terbantukan oleh saya.
Jadi prinsip ini tadi saya sudah bertelepon dengan Ibu Ida.
Karena beliau juga masih ada di luar negeri dalam tugas negara.
Insya Allah sepulang beliau dari luar negeri kami akan bertemu.
Dan saya akan siap menerima perintah dari Ibu Menteri kepada saya sebagai wakil menterinya beliau.
Oke, baik. Terima kasih banyak Pak Wakil Menteri Ketenagakerjaan, Bung Ferry.
Terima kasih banyak Bang Arya.
Sukses untuk Pak Wamen.
Sekali lagi selamat sudah dilantik oleh Presiden sebagai Wakil Menteri Ketenagakerjaan Republik Indonesia.
Selamat malam Bapak-bapak.
Pak Arya, selamat malam.
Selamat malam, terima kasih. Selamat, Pak Tri.